Program Oke Trip yang diusung Gubernur DKI Anies Baswedan belum tersosialisasi dengan baik.
Banyak masyarakat belum mengetahui bahwa uji coba program Oke Trip sudah berlangsung.
Salah satu rute uji coba program One Karcis One Trip atau Oke Trip adalah Semper Rorotan di Jakarta Utara.
Sejak pagi hingga siang masih jarang penumpang yang naik angkot KWK berwarna merah ini.
Untuk rute Semper-Rorotan seharusnya ada 17 unit kendaraan yang melayani penumpang.
Tapi menurut para sopir baru 14 unit yang telah ditempeli stiker dan dipasang alat pemindai kartu.
Gratis kan, Pak? Betul sekali. Selama 3 jam itu jadi untuk naik KWK ini, Otrip itu gratis. Nanti setelah 3 jam ke jam keduanya baru bayar naik Transjakarta 2.000 kalau nggak salah.
Gubernur DKI berharap program OKO Trip ini dapat mengintegrasikan angkutan umum.
Yang merupakan salah satu masalah terkait transportasi di ibu kota.
Arman Helmi, Jakarta.